Mas, Rena gimana? Rena baik-baik aja nggak?
Kamu kalau tanya satu-satu, tenang ya.
Rena itu abis dari rumah sakit, harusnya dia istirahat.
Takutnya nanti dia nyusahin kamu gimana?
Kan aku yang kepikiran.
Iya, Rena.
Ibu tenang, Bu. Ibu harus kembali ke sel, Bu. Enggak, saya nggak mau masuk penjara.
Tenang ya, Bu.
Ah!
ibu tenang ya
Ibu mau ke mana, Ibu?
Jangan histeris, Bu.
Tenang, Bu Elsa.
Bu Elsa harus tenang.
Enggak, Mama, aku gak mau.
Nanti.
Ke sini lagi.
Nino nya pergi, Mama.
Nino mau kamu sehat.
Nino mau bayi kamu juga sehat ya.

Ayo silakan masuk, Mbak Elsa. Ayo Bu, masuk Bu. Yuk, yuk, yuk. Kita masuk ke dalam ya.
Silahkan, Bu, kita tiduran dulu di dalam ya.
Ini ruangan kerja papa.
Tolong tunggu di depan pintu ya.
Wah, jadi gini ya, Pa.
Ruang kerja papa.
Ruang kerja papa ya ini.
Jadi papa setiap hari kerja di sini.
Terus papa kerjanya ngapain?
Papa itu kerjanya banyak sekali.
Papa harus meeting.
Papa harus tanda tangan dokumen.
Papa harus revisi dokumen.
Revisi kerjaan kerjaan anak buah papa yang salah.
Papa juga harus nyuruh nyuruh anak buah papa.
Kalau kerjanya nggak bener.
Meeting apa sih?
Kumpul sama karyawan karyawan papa yang ada di kantor.
Enak ya kerjaan papa.
Kamu tolong ke kantor polisi ya.
Andin di rumah?
Lagi jagain mama saya.
Bapak kan mau meeting.
Terus Rena siapa yang jaga ya, Pak?
Nanti saya ajak Rena untuk.
Ke ruang meeting.
Ada masalah?
Nggak ada, Pak.
Yaudah kalau gitu saya permisi, Pak.
dadah om randy
Aku gak ngabarin aku ya soal Rena.
Rena baik-baik aja gak ya?
Rena gimana? Rena baik-baik aja nggak?
Kamu kalau tanya satu-satu.
Rena itu abis dari rumah sakit.
Harusnya dia istirahat.
Aku yang kepikiran.
Nih mau lihat Rena.
Aku senang banget.
Nemenin papa kerja.
Tuh, kamu denger kan?
Tapi ingat, jangan lupa makan kamu ya.
Kamu juga, Mas.
Obatnya Rena juga, ingetin ya.
Kamu nanti minum obat ya sayang ya.
Udah dulu ya.
Saya sebentar lagi mau meeting.
Mas, terus kalau kamu meeting Rena di mana?
Ikut sama-sama meeting.
Meeting dulu ya.
Tadi ngapain ya?
Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Boleh sayang. Nanti papa ke rumah kamu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, Pak.
Ini, saya diminta Pak Al untuk menyerahkan hasil lab dari kue yang dimakan Reina.
Baik, Pak. Terima kasih.
Saya juga mau infokan ke Bapak, tolong sampaikan ke Pak Aldebaran.
Kalau ternyata KTP korban itu palsu, Pak.
Tapi kami akan telusuri dan kami akan terus mengupdate infonya, Pak.
Ya, baik, Pak.
Sampaikan ke Pak Aldebaran.
Kalau gitu terima kasih, Pak.
Saya permisi.
Ini temannya Aldebaran yang bantu Aldebaran mengejar Lukman kemarin, Bos.
ya baik pak
terima kasih pak
Aku.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Papa.
terima kasih pak
Gimana sih?
terima kasih pak
terima kasih pak
Sama papa.
terima kasih pak
terima kasih pak
Al.
Papa.
terima kasih pak
terima kasih pak
Kamu.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
laporan keuangan kantor pak
kamu ikut bapak
mau kemana pak